Tapi tentu saja penting untuk. Kita semua prihatin.
2 hari sejak pilot Susi Air Philips Mark Marthens disandra oleh KKB,
Pimpinan Egianus Kogoya, founder Susi Air, Susi Pujiastuti,
Berharap salah satu pilot terbaik yang dimilikinya tersebut bisa dibebaskan tanpa syarat apa pun.
Semua prihatin, berduka, dan kita tetap berharap dan berdoa.
Bahwa akhirnya pilot kita, Saudara Phil Mertens, Kapten Phil Mertens ini.
Bisa dibebaskan tanpa syarat kalau bisa.
Susi Pudjiastuti juga meminta maaf atas tragedi penyanderaan pilot Susi Air, Philips Mark Merthens.
Yang membuat pasokan logistik untuk masyarakat yang hidup di pegunungan menjadi terganggu.
Pasalnya, 70% penerbangan Susi Air di Papua terpaksa dihentikan.
Jika biasanya dalam satu hari ada 60 hingga 100 penerbangan,
Akibat kejadian ini hanya 20 penerbangan sehari.
Saya sebagai founder dan pemilik Susi Air ingin minta maaf kepada masyarakat Papua.
Pemerintah daerah, dan seluruh pengguna Susi Air di Papua yang sekarang ini menjadi terganggu.
karena tujuh puluh persen penerbangan susi air di papua yang sekarang ini menjadi terganggu
Dari penerbangan porter kita sudah akhirnya jadi berhenti kan sekarang.
Panglima TNI Laksamana TNI Yudo Margono mengungkapkan kendala untuk melakukan upaya pembebasan Kapten Philips Mark Merthens.
Karena kelompok bersenjata tersebut kerap berpindah tempat dan berbaur dengan warga.
Kita optimalkan prajurit yang berada di sana.
Karena yang kita hadapi juga bukan musuh yang tetap kemudian bisa berhadapan, bukan.
Jadi gerombolan yang tempatnya berpindah-pindah dan bersama-sama dengan penduduk.
Nah, ini kan tidak mudah untuk mengambil dari penduduk ini.
Pada 7 Februari 2023 lalu, sebelum pilot Susi Air disandra,
Pesawat Susi Air dibakar saat mendarat di Bandara Paro Nduga, Papua. Tim Liputan CNN Indonesia.